Pemilik bangunan terpaksa memecahkan kaca jendela bangunan miliknya untuk mengeluarkan asap yang mengepul pada Sabtu sore.
Dan menggunakan masker juga tabung oksigen, petugas Damkar Jakarta Timur yang tiba di lokasi langsung berusaha mencari titik api untuk melakukan proses pemadaman.
Kebakaran yang terjadi di sebuah rumah yang dijadikan kantor penjualan batu giok di Jalan Bambu Wulung, Jakarta Timur ini diduga berasal dari korsleting listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini, api akhirnya berhasil dipadamkan dengan menurunkan 9 unit mobil pemadam kebakaran.
Kobaran api terlihat dari sebuah bangunan yang dijadikan sebagai tempat usaha warung kopi di Jalan Percetakan Negara Raya.
Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Sabtu petang.
Api dengan cepat melahap habis bangunan yang berada di lantai 2.
Api yang membesar sempat membuat sejumlah karyawan yang berada di warung kopi tersebut panik dan berupaya menyelamatkan harta benda mereka dari lumatan si jago merah.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Kota Jakarta Pusat yang tiba di lokasi langsung berupaya melakukan proses pemadaman.
Api baru bisa dipadamkan setengah jam kemudian setelah 4 unit damkar diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Kayak dari leasing deh bang, kalau konsep.

api di sini
Apa, Bang? Yang kebakar ini.
Api dari lantai 2 apa gimana, Bang?
Lantai 2 apinya.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran, namun dugaan sementara api berasal dari hubungan arus pendek listrik.
api di jogja
Inilah detik-detik si jago merah melahap.
Dua rumah warga di Dusun Singkir, Desa Jaraksari, Kecamatan Wonosobo, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah pada Sabtu malam.
Api yang diduga muncul akibat korsleting listrik dengan cepat melahap atap yang terbuat dari kayu.
Beruntung api berhasil dipadamkan oleh pemadam kebakaran Wonosobo sebelum menjalar ke seluruh bangunan.
Api berhasil dipadamkan sekitar 1 jam setelah 4 armada damkar dibantu relawan gabungan dan warga setempat dikerahkan ke lokasi.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat peristiwa.
Ini, namun kerugian materi ditaksir mencapai 150 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.